Ribuan buruh turun ke jalan memperingati May Day yang tertunda karena 1 Mei lalu berdekatan dengan Hari Raya Idul Fitri.
Di Jakarta lebih dari 1.000 buruh dari berbagai aliansi berkumpul di kawasan Medan Merdeka Barat.
Sedikitnya tiga aliansi buruh secara bergantian berorasi melalui mobil komando di depan patung kuda Arjuna Wiwaha, Jakarta Pusat, Kamis siang.
Polisi menutup akses jalan menuju Medan Merdeka Barat.
Kendaraan dari arah Tamrin diarahkan melalui Budi Kemuliaan atau Medan Merdeka Selatan.
Sementara kendaraan dari arah Harmoni dialihkan menuju kawasan Veteran.
Dalam aksi ini, massa buruh di antaranya dari Konfederasi Serikat Pekerja Seluruh Indonesia,
KSPSI meminta klaster ketenagakerjaan dicabut dari Undang-Undang Cipta Kerja.
Selain itu, KSPSI juga meminta revisi Undang-Undang Nomor 12 Tahun 2011 tentang pembentukan peraturan perundang-undangan dibatalkan.
Kami menolak upah rendah.
Tolak upah rendah, dan oleh karena itulah maka kalau ini berhasil kami berharap undang-undang tentang upah minimum ini akan kembali seperti sedia kala.
Buruh dari berbagai perusahaan di Makassar, Sulawesi Selatan Kamis siang menggelar aksi unjuk rasa menuntut PT Kawasan Industri Makassar.
Membatalkan kebijakan kenaikan perjanjian penggunaan tanah industri atau PPTI sebesar 30%.
Kebijakan ini dianggap
Potensi terjadinya pemutusan hubungan kerja karena banyak perusahaan yang tidak mampu membayar kenaikan pajak.
Aksi ini pun diwarnai kericuhan saat massa buruh berusaha masuk ke dalam areal perusahaan yang tidak menerima mereka.
Berbeda dengan yang ada di kawasan industri yang ada di Jakarta, PPTI-nya hanya 10%.
Dan di Surabaya PPTI-nya.
Hanya 4%.
Di kawasan industri Makassar itu 30%.
Itulah yang kita tolak dan minta dibatalkan.
Lebih perusahaan di Kima, sudah hampir 100 perusahaan sudah mengeluh dan menyampaikan ke kami.
Pasti kami tutup kalau kebijakan ini terus berlaku.